Lo mau kasih tahu apa enggak?
Iya, kasih tahu, kasih tahu.
Tadi Bang Udin ngeboncengin Mbak Tika ke rumah Laras.
Gak mungkin, si Udin mana punya motor.
Bang, bisa lebih cepat lagi nggak jalannya?
Kagak usah.
Ya elah, Man. Ini udah tahun berapa?
Emang masih ada orang tua yang milih-milih pasangannya?
Buat anaknya atau ponakannya?
Ini bukan zaman Siti Nurhalijah.
Maksud gua Siti Nurbaya.
Jadi gue jalan aja nih ke kebun kacang.
Iya, lu jalan aja.
Lu jangan goyah.
Lo tetep sama pendirian lo.
Gua harus kawin sama si Tini.
Ya udah, kalau gitu gue jalan dulu, Det.
Makasih banyak buat nasihatnya.
Tapi saya lagi disuruhnya ke warteg, Bang Udin.
Lo ke wartegnya ntar aja.
Sekarang gua pinjam dulu motor lo.
Bang Udin mau ke mana?
Eh, mau ke mana?
Dari mana lu?
Muka lu kusut banget.
Habis jalan-jalan nyari udara seger.
gua tau nih
Habis ribut sama bini lu kan?
Ya gitulah, Man.
Kalau nggak diturutin istri saya ngambek.
Situ udah rapi mau ke mana, Man?
Ke rumah Tini dong.
Puasa-puasa ndak boleh pacaran.
Puasa-puasa nggak boleh berantem sama bini.
Nanti puasa lu batal.
gua jalan dulu ya
Salam. Lagi sibuk.
Dari mana, Bro?
Ya biasa, Det.
Nyari udara seger.
Emang di rumah lo kagak ada udara segar?
Ya itu kan namanya istilah, Det.
Lu ke sini mau curhat?
Pasar. Saya bisa antar, Pak? Boleh dah, tapi harganya 4.000 ya.
Naik angkot. Apa nggak bisa? Bapak kalau
Nunggu angkot jangan di sini. Kalau jam.
Gue tahu kalau tukang
Tutup. Lalu kunci pakai dilang-ilangin.
Lo mau kasih tahu apa enggak?
Tadi Bang Udin ngeboncengin Mbak Tika ke rumah Laras.
Bang, bisa lebih cepat lagi nggak jalannya?
Kagak usah buru-buru.
Nanti Tika jatuh.
Itu siapa yang diboncengin sama Bang Udin?
Itu teh namanya Neng Tika.
Kakak sepupunya Neng Laras.
Itu yang namanya Tika.
Ya, Pok. Cantik ya, Pok.
Siapa aja yang naksir?
Kalau yang saya tahu mah.
Kalau itu mah.
Hanya Allah dan Ojak yang tahu.
Potati tanya aja tuh sama Ojak.
Silakan, Pak.
Sandal bagus, murah-murah.
Lihat dulu boleh ya?
Boleh, Pak, habis dilihat dibeli, Pak.
Ya, Jack, yang ini belum buka, Jack.
Cari tempat lain aja deh, Pur.
Tempat lain yang mana?
Yang udah buka, ayo buruan.
Ribet lu, Jak.
Nah, yang itu lebih cocok, Pak.
Lu tahu dari mana ini cocok sama gua?
Jadi netral, Pak.
Kalau ini bagaimana nih?
Itu juga cocok, Pak.
Warnanya itu menggambarkan jiwa muda Bapak.
Ah, lu pintar ngomong dah.
Tadi gue pilih hitam, lo bilang cocok.
Sekarang gue pilih yang ini lo bilang cocok juga.
Gimana sih lu?
Gue pilih yang ini.
Wih, Bang Udin sekarang udah punya motor.
Pakai bawa cewek cakep lagi.
Ngapain berhenti di sini?
Itu tadi bannya agak kempes.
Hah? Masa iya? Emang kempes?
Ternyata cuma perasaan aku aja.
Yaudah ya, jalan lagi.
Yang itu juga tutup, Jack.
Ntar dah, gue tanyain dulu.
Ini tukang kunci bukanya jam berapa ya?
Biasanya jam segini udah buka sih.
Kenapa nggak buka?
Ke rumahnya aja, Mas.
Emang abang tahu rumahnya di mana?
Gue belum buka.
Saya kagak mau beli kolak, Pak Haji.
Kalau lu kagak beli kolak, ngapain lu berhenti di sini?
Itu aku mau narik napas lagi.